Penangkapan Wisnuwardana, mantan Ketua DPRD Surabaya,
Periode 2009-2014 Rabu pagi tadi berlangsung dramatis.
Buron kasus korupsi pengalihan aset BUMD PT Pancawira Usaha Jatim.
Dengan kerugian negara 11 miliar itu.
Sempat melakukan perlawanan hingga menabrak motor petugas. Mundur, mundur, mundur. Turun, turun, turun, turun, turun, turun. Wisnu ditangkap di dalam mobil Sigra dengan nomor polisi M1732 HG yang dikendarai oleh anaknya. Bahkan saat sepeda motor anggota melakukan penghadangan, Wisnu pun sempat melakukan perlawanan dengan menabrak motor anggota hingga rusak parah. Saat dilakukan penangkapan, Wisnu mengenakan jaket, topi, dan masker. Wisnu ditetapkan sebagai buron pada 24
Wisnuwardana, terpidana kasus korupsi pelepasan aset BUMD Jawa Timur.
Menjadi buron dan kerap berpindah lokasi tempat tinggal.
Pengintaian selama 3 minggu yang dilakukan Kejaksaan Negeri Surabaya.
Akhirnya membuahkan hasil.
Usai penangkapan dan pemeriksaan di kantor Kejaksaan Negeri Surabaya.
Selama 1 jam, Wisnuwardana langsung dibawa ke Lapas Porong.
Untuk menjalani hukuman penjara.
Kita masukkan yang bersangkutan untuk menjalani pidana penjara.
Sesuai dengan putusan Mahkamah.
Agung selama 6 tahun. Harus membayar uang pengganti sebesar 1.566.000.000.
Jadi memang tadi ada mungkin melihat teman-teman ada sepeda motor yang ditabrak.
Jadi kronologisnya itu memang sepeda motor itu sengaja.
Atas perintah saya untuk memalang mobil yang bersangkutan.
Feeling saya dia akan melarikan diri dan ternyata benar.
Dia mau melarikan diri, langsung ditabrak itu motor.
Nah, saya memang sengaja untuk motor taruh di depan.
Supaya pasti mobil akan naik karena ada motor di bawahnya.
Kalau naik kan nggak bisa jalan. Nah itu.
Dia hanya ingin mau melarikan diri. Kalau perlawanan enggak.
Tadi dia mau melarikan diri. Tidak bisa.
Dia berdua sama anaknya, yang nyetir anaknya, dia di sebelah kiri.
Dengan begitu apakah ada penambahan pasal?
Enggak ada, enggak ada.
Terhadap anak sendiri, Pak, mungkin.
Anaknya juga tadi nggak ada apa-apa, cuma teriak-teriak aja.